Target kita adalah usaha di bidang peternakan.
Nanti untuk menyediakan daging, menyediakan susu.
Sedangkan target pengunjung itu sekedar tambahan.
Intinya usaha yang ada di masyarakat kita kemas di sini.
Apabila nanti di sini sebagai tempat edukasi masyarakat juga.
Sehingga cara beternak yang baik di sini, uji cobanya di sini.
Bukan ke masyarakatnya.
Karena uji coba di samping butuh waktu juga butuh biaya.
Kita desa menyediakan tempat uji coba itu.
Desa ini ramai dikunjungi wisatawan.
Hamparan kebun durian yang berlokasi di agrowisata Bulak Barokah inilah yang menjadi magnet.
Obyek wisata ini dirintis oleh Rasim, Kepala Desa Langgong Sari periode
Budidaya durian bawor menjadi inovasi yang dikembangkannya di desa ini.
Berapa lama lagi bisa ditanam?
Ya, di sini.
Pada awalnya itu lahan tandus yang kurang termanfaatkan oleh masyarakat, termasuk PAD.
Setelah saya jadi kades, saya baca bahwa salah satu tugas kita adalah untuk menggali potensi desa.
Nah, salah satunya ini yang kita pandang ada tanah seluas kurang lebih 4 hektar tandus.
Nah, kita lihat bahwa tanaman.
Durian merupakan tanaman yang tidak asing lagi di Desa Langkungsari.
Sehingga kita tanam.
Yang tadinya durian lokal, kita tanam durian yang unggul khas Banyumas, yaitu Bawor.
Meski durian sedang tak musim berbuah, agrowisata ini tak lantas sepi pengunjung.
Banyak di antara mereka yang datang untuk mempelajari cara pengembangbiakannya.
Teknik okulasi atau menyambung durian lokal dengan durian bawor yang tepat.
Menjadi faktor utama keberhasilan pohon berbuah sempurna.
Yang paling utama itu selingan.
Soiling itu yang buat batang bawah yang mau disambung.
Itu harus sekitar umur 3 atau 4 bulan dari biji.
Pemilihan entres juga.
Entres yang mau disambung.
Entres itu pucukan dari kita mau sambung apa, mau bawor, apa musangking atau apa itu.
Harus pilih yang bagus enteresnya.
Antos yang bagus itu yang belum pecah.
Setelah diokulasi, biasanya kita karantina, ada tempat khusus buat nyimpan apa yang sudah diokulasi itu.
Satu bulan.
Musim petik durian Bawor di agrowisata ini berada di bulan November hingga Maret.
Puncaknya pada Januari dan Februari.
Durian Bawor itu satu adaptif.
Tahan terhadap penyakit.
Secara fisik dengan durian lokan.
Durian ini bisa mencapai bobot yang
Lumayan besar, yaitu sampai 12 sampai 15 kilo.
Terus bunganya itu, buahnya itu.
Menggerombol, lebih padat.
Itu seperti itu.
Selain durian Bawor, agrowisata Bulak Barokah juga menawarkan sejumlah wisata edukasi lain.
Salah satunya memanfaatkan potensi peternakan.
Target kita adalah usaha di bidang peternakan.
Nanti untuk menyediakan daging, menyediakan susu.
Sedangkan target pengunjung itu sekedar tambahan.
Intinya usaha yang ada di masyarakat kita kemas di sini.
Apabila nanti di sini sebagai tempat edukasi masyarakat juga.
Sehingga cara beternak yang baik di sini, uji cobanya di sini bukan ke masyarakatnya.
Karena uji coba di samping butuh waktu juga butuh biaya.
Kita desa menyediakan tempat uji coba itu.
Sehingga apa yang hewan yang cocok di masyarakat, nah kita uji di kebun durian.
Selain memerah susu sapi, di sini wisatawan juga bisa belajar membuat biogas.
Bahan bakunya adalah kotoran sapi.
Kotoran sapi dimasukkan ke dalam septic tank.
Dan di dalam septic tank inilah proses pembentukan biogas terjadi.
Rencana kita itu ke depan itu tiap-tiap rumah mempunyai sapi.
Yang karena sini adalah kebanyakan pengrajin gula kelapa.
Di samping gula kelapa nanti punya sapi perah.
Sehingga punya gula, punya susu, dan nanti masaknya pakai biogas yang ada di rumah masing-masing.
Dikelola oleh Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes.
Kabul Ciptaku, agrowisata Bulak Barokah menjadi unit usaha yang menjanjikan.
Meski masih seumur jagung, obyek wisata ini mampu menyerap tenaga kerja.
Sedikitnya ada 10 warga Desa Langgong Sari yang bekerja di agrowisata Bulak Barokah dengan sistem upah harian.
Pemandu wisata seperti Edi bisa mengantongi pendapatan rata-rata 1,5 juta rupiah per bulan.
Agrowisata Bulak Barokah berdiri di atas lahan milik desa seluas 4,5 hektare.
Pembangunan dan pengembangannya menggunakan dana desa yang berasal dari pemerintah pusat melalui Kementerian Keuangan yang disalurkan oleh Kementerian Desa PDTT.
Pada tahun 2015, dari dana desa sekitar 318 juta rupiah, 279 juta rupiah di antaranya digunakan untuk membangun kawasan agrowisata dan pengadaan.

Kemudian, di tahun 2016, dari dana desa sekitar 658 juta rupiah, hampir 400.900.000 rupiah digunakan untuk membangun tempat pengolahan gula kelapa, kandang sapi, serta pengadaan bibit dan pelatihan budidaya durian bawor.
Rupiah, 146 juta rupiah di antaranya digunakan untuk membangun kandang kambing.
Dan pada tahun 2018, dari dana desa sebesar Rp1,2 miliar.
Sekitar 348 juta rupiah digunakan untuk pengaspalan jalan di kawasan agrowisata dan pengadaan sapi perah.
Dari hasil penjualan tiket pengunjung dan penjualan durian Bawor.
Unit usaha agrowisata Bulak Barokah telah mengantongi pendapatan sekitar Rp131 juta.
Sejak dibuka pada November 2017 hingga Maret 2018.
Dampaknya bagus banget ya, karena dulu kan masih pakai sumur.
Tuh kayak susah banget lah ya namanya air.
Terus sekarang kan udah sumur bor, jadi agak ringan juga sih kerjanya.
Kayak gitu lebih cepat.
Sukses membangun agrowisata Bulak Barokah.
Pemerintah Desa Langgong Sari bersama BUMDes Kabul Ciptaku bersinergi mendirikan unit usaha lain.
Pada tahun 2017, unit usaha Panti Pijat Bergas Mantap Waras atau BMW di desa ini resmi dibuka.
Pembagian penghasilannya jadi kita terapkan tarif 35.000.
Yang 5.000 masuk ke kas BUMDes, yang
Ribu untuk pemijatnya.
Ada 9 warga desa Langgong Sari yang bekerja sebagai pemijat di panti pijat ini.
Mereka sebelumnya mengikuti pelatihan memijat.
Yang pembiayaannya menggunakan dana desa sebesar Rp5.400.000 pada tahun.
Bapak memang punya keahlian memijat dari mana?
Itu Pak Kepala Desa mengundang pelatih picit.
Nah, itu ditawarkan kepada kami yang mau latihan memijit.
Silakan datang ke balai desa untuk pelatihan.
Adanya pelatihan pijat ini, jadi saya bisa menolong orang dan mempunyai keahlian memijat.
Tentunya berguna untuk.
Kelangsungan hidup keluarga saya.
Bila sedang ramai,
Setiap pemijat bisa melayani empat pelanggan per hari.
Rata-rata setiap bulan mereka bisa mengantongi penghasilan 300 hingga 500 ribu rupiah.
Desa Langgongsari memiliki 11 dusun.
Yang dihuni oleh sekitar
Jiwa penduduk.
Terletak di wilayah kaki Gunung Slamet.
Desa ini dianugerahi tanah yang subur.
Namun pada musim kemarau.
Desa ini kerap dilanda kekeringan.
Menjawab persoalan tersebut,
BUMDes Kabul Ciptaku berinisiatif membangun sumber mata air berupa sumur bor.
Sumur ini dikelola oleh unit usaha PAM Desa Tirtanala.
Pak, unit usaha PAM desa ini begitu ya.
Didirikan atas dasar apa?
Atas dasar kebutuhan warga Desa Langgongsari.
Di saat musim kering itu kesulitan air bersih.
Jadi kalau musim kering.
Masyarakat di sini pada pergi mencari mata air, sumber mata air.
Di daerah dekat sungai.
Itu yang jauhnya sekitar 2 km.
Satu sumur bor seperti ini saja.
Ini bisa melayani berapa banyak kakak?
Kalau untuk yang sudah.
Kita mencapai 100 kakak untuk pelanggan.
Bisa lebih itu karena memang dibikin.
Satu bagian untuk 100 KK lebih.
Kalau untuk yang gravitasi kita di angka Rp700.
Untuk 10 kubik pertama, terus 10 kubik kedua kita ke angka 800.
Dan ya, 10 kubik ke atas.
Yang itu dihargai Rp1.000.
Dan kita bebankan per bulannya cuma 3.000.
Kita bikin sangat murah untuk kesejahteraan warga.
Pembangunan dua sumur bor di Dusun Pliken ini.
Menggunakan dana desa tahun 2018.
Rp143 juta rupiah untuk pembangunan sumur.
Dan 91 juta rupiah untuk membangun
Jaringan air bersih.
Hingga Mei 2017.
Ada 298 pelanggan yang menggunakan air.
Dari Pamdesa Tirtanala.
Rata-rata setiap pelanggan menggunakan
Meter kubik air bersih per bulan.
Sepanjang tahun 2018, total pendapatan yang dihasilkan.
Oleh unit usaha ini mencapai 3,5 juta rupiah.
Bukan hanya untuk kebutuhan rumah tangga.
Unit usaha PAM desa ini juga berkontribusi.
Menggerakkan roda perekonomian pelaku usaha.
Pemilik usaha binatu seperti Dewi Masitoh.
Dulu, sebelum sumur bor dibangun di Dusun Pliken,
Dewi hanya mampu mencuci sekitar 25 kg pakaian.
Kini, setiap hari 50 kg pakaian bisa dicuci olehnya.
Dengan pendapatan rata-rata 4 juta rupiah per bulan.
Dampaknya bagus banget ya, karena dulu.
Kan masih pakai sumur tuh kayak susah banget lah.
Namanya air. Terus sekarang kan udah sumur bor.
Jadi agak ringan juga sih kerjanya, kayak gitu lebih cepat.
Makasih banget, terutama buat apa ya namanya itu buat kepala desanya.
Luar biasa, udah bikin sumur bor.
BUMDes Kabul Ciptaku terus memanfaatkan sumber daya alam.
Di Desa Langgong Sari.
Peternakan kambing yang terintegrasi dengan agrowisata Bulak Barokah.
Juga menjadi sumber pendapatan.
Tak hanya penjualan ternak, kotorannya pun dimanfaatkan.
Menjadi pupuk bernilai ekonomi.
Kotoran kambing dipilih karena memiliki kadar air lebih sedikit.
Dibandingkan kotoran sapi.
Setelah dicampur sekam dan difermentasi minimal.
2 minggu, pupuk organik.
Produksi unit usaha.
Ini pun siap.
Gunakan. Harga jual.
Jualnya bisa mencapai.
Rp30.000.
Per karung.
setelah berhenti berhenti menunggu

Upaya Rasim menggerakkan roda perekonomian di Desa Langgong Sari sejak 2015 tak berhenti setiap tahunnya.
Pada tahun 2017, unit usaha budidaya jamur tiram dirintisnya bersama BUMDes Kabul Ciptaku.
Sekitar 147 juta rupiah dari dana desa pada tahun tersebut digunakan untuk membangun tempat budidaya jamur ini.
Satu, masyarakat menyukai jamur tiram.
Yang kedua, di sini daerah desa sekitar desa kita ada desa-desa lain yang banyak berdiri penggergajian kayu.
Serbuknya kadang-kadang tidak termanfaatkan, kita ambil untuk budidaya jamur.
Itu masalah mengajari itu kita baca dari majalah pertanian.
Kita baca, kita sampaikan kepada para pekerja yang mau bekerja.
Untuk membudidayakan jamur itu.
Waktu pertama itu karena tadinya manual, sekarang pengukusannya pakai alat yang lebih canggih.
Karena ada dana desa, kita pesan alat pengukusan yang lebih bagus.
Unit usaha budidaya jamur tiram ini dikelola oleh BUMDes Kabul Ciptaku.
Dengan mempekerjakan seorang warga desa Langgong.
Yabi, remaja berusia 16 tahun ini bersyukur kini ada mata pencaharian yang bisa ia lakukan.
Mengingat dirinya pernah putus sekolah.
Nah, berbicara tentang bekerja, Yabi juga mendapatkan penghasilan pastinya ya.
Nah, penghasilannya dari bertani jamur tiram di sini berapa rupiah?
Ribu rupiah.
Itu setiap minggu.
Uangnya digunakan untuk?
Membeli kambing untuk modal usaha beternak kambing begitu.
Kumbung seluas 200 meter persegi ini mampu menampung sekitar 30.000 backlog jamur tiram.
Mulai ditanam pada Maret 2019, unit usaha ini mampu memperoleh pendapatan Rp340.000.
Dari hasil penjualan jamur tiram hingga Mei 2017.
Harga jualnya Rp10.000 per kilogram.
Meski masih dalam tahap uji coba, unit usaha jamur tiram menyimpan potensi yang besar.
Untuk menjadi sumber pendapatan asli desa.
Saya kepengen apa yang kita lakukan bermanfaat bagi orang lain.
Dan saya ingin memaksa warga berubah ke yang lebih baik.
Itu seperti itu.
Tidak baiknya masyarakat ya lelah.
Sekarang untuk mencukupi kebutuhan.
Hidup sehari-hari saja pas-pasan.
Apalagi untuk uji coba. Nah,
Kita yang pemerintah memaksa untuk uji coba.
Kita mengadakan yang uji coba desa, bukan masyarakat.
Karena apabila nanti kegagalan, apalagi ada kegagalan.
Desa bukan masyarakat.
Sehingga masyarakat tidak dirugikan.
Itu seperti itu.
Prinsip kita, dana desa kita gunakan untuk hal-hal yang produktif.
Tidak hal-hal yang konsumtif.
Itu prinsip kita.
Sehingga apa yang diberikan oleh pemerintah.
Masih tetap wujud.
Tidak untuk hal yang konsumtif.
Dari 2.400 keluarga yang menghuni Desa Langgongsari,
Sekitar 500 di antaranya menggantungkan hidup dari nira kelapa.
Bahan baku pembuatan gula kelapa.
Keluarga Lihatun salah satunya.
Bersama suaminya Suroso.
Warga Dusun Bulaan ini telah membuat gula kelapa sejak 2007.
Lihatun rata-rata mampu memproduksi gula kelapa.
Atau lebih populer disebut gula semut.
Kg per hari.
Harga jualnya Rp17.000 per kilogram.
Perlu waktu berjam-jam untuk membuat gula kelapa halus seperti ini.
Di balik potensi nilai ekonominya,
Lihatun masih menyimpan keluh kesah.
Terutama keselamatan suaminya yang berprofesi sebagai penderes nira.
Dapat dijual mahal lah itulah.
Supaya Penderes itu ada kemajuan.
Karena kalau dari tengkulak harganya lebih murah.
Cuman itu harapannya jangan terlalu murah harganya.
Karena prosesnya panjang dan capek banget.
Mudah-mudahan di sini.
Dari kepala desa diberi benih itu apa kelapa ganja.
Supaya banyak kelapa itu kan nanti.
Yang kalau penderes tidak tinggi-tinggi kalau panjat itu.
Menjawab permasalahan tersebut.
Rasi menginisiasi budidaya kelapa genjah.
Kelapa dengan pertumbuhan pohon yang rendah dan cepat berbuah.
Di lahan seluas 4 hektar di Dusun Nusa Kambangan inilah.
Kelapa genjah dibudidayakan.
Pembibitannya menggunakan sekitar 30 juta rupiah.
dari dana desa tahun dua ribu delapan belas
2018.
Ini di samping untuk usaha BUMDes.
Kita akan buka percontohan.
Karena masyarakat susah untuk beralih ke kelapa genjah.
Yang tumbuhnya tidak terlalu tinggi.
Nah, kita desa melalui BUMDes.
Kita upayakan, kita beri contoh agar desa mempunyai.
Satu perkebunan kelapa genjah yang satu produksinya cepat.
Kedua, tidak terlalu tinggi.
Karena hampir rata-rata tiap tahun ada penderes yang jatuh meninggal.
Karena pohonnya tinggi.
Rasim mengaku kesulitan mengajak warga untuk membudidayakan kelapa genjah.
Namun niat baik dan keyakinan mendorongnya untuk terus mengajak warga.
Agar tertarik dengan tanaman ini.
Target kita 5 tahun setelah penanaman.
Tapi kita harus dipaksakan.
Karena apabila tidak dipaksakan untuk berdaya ya susah.
Perlahan namun pasti.
Upaya Rasim memberikan pemahaman kepada warga membuahkan hasil.
Budidaya kelapa genjah yang dirintisnya.
Mulai dilirik oleh para petani, terutama penderes nira.
Harapannya kula ya jadi penak lah.
Ora beban dhuwur, ora mbok ngapesna.
Alhamdulillah, mudah-mudahan bisa berjalan.
Adanya kelapa genda ini.
Rasim terbilang berani mengambil langkah memajukan desanya.
Meski unit-unit usaha yang didirikannya bersama BUMDes Kabul Ciptaku.
Belum menghasilkan pendapatan asli desa yang besar.
Ia yakin setiap usaha akan berhasil bila dijalankan dengan ketekunan.
Pada tahun 2018.
Ia mendapatkan penghargaan dari Otoritas Jasa Keuangan.
Sebagai inspirator inklusi keuangan melalui badan usaha milik desa.
Sebelumnya, Desa Langongsari yang ia pimpin.
Pernah menjuarai Lomba Perencanaan Pembangunan Desa tahun 2016.
Yang digelar oleh pemerintah Kabupaten Banyumas.
Kesuksesan Rasim mengelola sumber daya alam di Desa Langgong Sari.
Tak lepas dari dukungan keluarganya.
Ya, Bapak seorang pekerja keras, selalu bekerja dengan tekun.
Terus selalu kalau ada masalah.
Cerita sama saya dengan keluarga atau dengan orang yang terdekat.
Kalau menurut saya ke masyarakat baik, terus mengayomi, terus suka menolong.
Sim, penggerak inovasi Desa Langgongsari.
Pria kelahiran Banyumas 16 November 1975 ini tak muluk berinovasi.
Mengubah lahan tandus menjadi penghasil durian unggul.
Membangun sumur resapan untuk menopang kebutuhan masyarakat.
Memberi contoh pemanfaatan produksi peternakan.
Dan menggenjot produksi nira kelapa sekaligus mengurangi tingkat kecelakaan.
Baginya, sebuah inovasi akan berhasil dan tepat guna.
Bila desa jeli melihat ketersediaan sumber daya alam dan manusianya.
Desa merupakan rumah kita yang harus kita huni dan kita rawat dengan sebaik-baiknya.
Tapi apabila kita cuma menghuni tanpa ada polesan-polesan ke arah yang lebih baik.
Ya otomatis kita akan ketinggalan terus.
Sehingga rumah kita harus kita perbaiki, harus kita cat, harus kita macam-macam.
Agar lebih nyaman untuk ditinggali.
Harapan kita sejengkal tanah seluas barokah untuk mensejahterakan masyarakat.